Atas permintaan Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah, operasi keamanan di Poso dengan Sandi Tinombala 2018 terus berlanjut.
Tujuannya untuk memastikan bahwa kelompok sipil bersenjata yang kini tersisa, sekitar 7 orang, tertangkap atau menyerahkan diri.
Meski situasi keamanan kian kondusif, patroli di beberapa wilayah tetap berlangsung.
Untuk mempersempit ruang gerak sisa-sisa kelompok Mujahidin Indonesia Timur, penyekatan dan patroli di beberapa wilayah di Poso, Sulawesi Tengah tetap rutin digelar oleh Satuan Tugas Operasi Tinombala 2018.
Saat ini wilayah operasi Satuan Tugas Operasi Keamanan ini terbagi ke dalam tiga sektor, yakni Sektor 1 Alfa, Sektor 3 Bravo, dan Sektor 3 Charlie.
Masing-masing sektor dipimpin oleh seorang ajun komisaris.
Komisaris Polisi ditambah dukungan personel TNI Angkatan Darat.
Setiap sektor diperkuat lagi dengan pos-pos sekat di beberapa wilayah yang selama ini ditengarai menjadi tempat munculnya anggota kelompok bersenjata.
Salah satu wilayah yang menjadi perhatian Satuan Tugas Operasi Keamanan ini adalah wilayah Desa Trimulia, Kecamatan Poso Pesisir Utara.
Sebuah pos juga didirikan di wilayah ini.
Di dekat wilayah inilah, bekas pimpinan Mujahidin Indonesia Timur Santoso alias Abu Wardah.
Pernah dilaporkan kemunculannya, lalu tewas tertembak pada 17 Juli 2017.
Di wilayah ini, warga memiliki perkebunan kakao.
Bila mereka khawatir saat akan ke kebun, mereka datang melapor ke pos sekat setempat.
Sementara warga yang memiliki kebun di dekat desa merasa lebih aman dan tidak perlu melapor ke pos sekat terdekat.
Gimana situasi sudah aman?
Kalau di sini aman-aman.
tidak khawatir kalau naik ke kebun sendiri
Nah, kalau di sini kan kebunku juga kan dekat jalan, kita tahu yang jauh ya.
Tapi biasa kalau misalnya ke kebun agak khawatir, biasa melapor ke pos ya?
Ndak ada kelabu.
Karena merasa Ya, tidak aman saja.
Rasa aman saja ya.
Di posisi ini sudah hampir jalan 4 bulan.
Berapa bulan ya. Tapi sejauh ini aman ya?
Tidak ada penampakan.
Belum ada ya.
Belum ada dari informasi masyarakat.
Wilayah ini terdiri dari perkebunan warga di bawah lereng-lereng gunung.
Hutan sekunder dan hutan primer menjadi pagar barat wilayah ini.
Untuk memastikan keamanan wilayah setempat.
Aparat Satuan Tugas Operasi Tinombala rutin menggelar patroli.
Untuk kegiatan-kegiatan penegakan hukum.
Kita dilaksanakannya kegiatan-kegiatan yang berupa pengejaran.
Apabila itu ada informasi.
Kita melaksanakan patroli-patroli untuk mencegah.
Kemungkinan-kemungkinan yang terjadi.
Kita mencegah niat suatu kejahatan yang mungkin akan muncul.
Satuan Tugas Operasi Tinombala 2018 di Poso, Sulawesi Tengah.
Ditugaskan untuk memastikan agar kelompok sipil bersenjata.
Yang kini tersisa sekitar 7 orang.
Tertangkap atau menyerahkan diri.
Jafar Gebua, Poso, Sulawesi.